Syukurlah aku selamat dari.
Terima kasih banyak.
Kau tidak bisa menolak perintah ibumu.
Kau akan dinobatkan sebagai raja hari ini juga.
Dika Gusti Ratu. Ya Allah, kenapa malah menjadi seperti ini? Di mana Dinda Kentring Manik?
Di mana aku harus mencarinya?
Dewa Tagung, tolong bantu hamba untuk mencarinya.
Berikanlah hamba petunjuk.
Kanda Prabu, tolong aku. Selamatkan aku.
Jaga Dewa Batara.
Mereka dalam bahaya.
Dinda! Kanda, Kanda Prabu, akhirnya kau datang.
Rai Prabu, berhati-hatilah Rai Prabu.
Sudah kuduga kau akan datang, Siliwangi.
Tapi sekarang kalian berkumpul di sini untuk merayakan kematian kalian bertiga.
Kalian benar-benar pengecut.
Yang pengecut itu istrimu, Kentring Manik.
Dia yang sudah menyuruh muridku dan suaminya untuk membunuh Walang Sungsang.
Tapi setelah itu, dia malah meracuni mereka.
Dan membuat muridku Kampar mati.
Tidak, Kanda.
Itu semua dusta, itu semua fitnah.
Kanda, jangan dengarkan pembual itu.
Apa yang dikatakannya semua bohong, Kanjeng.
Aku tidak mungkin melakukan itu semua, Kanda.
Dia sengaja melakukan itu agar kau membenciku, Kanda.
Kau telah membunuh suamiku.
Aku kehilangan orang yang aku cintai.
Tidak ada gunanya aku berbohong.
Perkataanku sungguh benar adanya.
Istrimu Kentring Manik adalah dalang dari penculikan Walang Sungsang.
Istriku bukan orang sejahat.
Aku yakin Rai Prabu pasti bisa.

Kau

Syukurlah aku selamat dari ular.
Ular busuk ini. Kanda, terima kasih banyak.
kau berhasil gandhi
terima kasih banyak
Rai, bagaimana keadaanmu?
Apa yang kau rasakan?
Aku kesakitan, Yunda.
Kanda, aku mohon kepadamu, Kanda.
Aku sangat takut sekali.
Aku mohon kepadamu jangan tinggalkan aku lagi, Kanda.
Dinda pasti akan sembuh.
Dinda, ada hal penting yang ingin Kanda tanyakan padamu.
Dan Kanda mohon, jawablah dengan jujur.
Kanda ingin menanyakan apa?
Apakah benar yang dikatakan Rucita dan Ranti?
Bahwa Dinda Kentring.

Berada di balik penculikan Walang Sungsang.
Itu tidak benar, Kanda. Itu semua fitnah.
Tidak mungkin aku melakukan hal itu.
Biar bagaimanapun juga, Walang Sungsang juga adalah putraku.
Dan aku sangat menyayanginya seperti putraku sendiri.
Itu benar, Rai Prabu.
Itu sangat begitu benar.
Dan itu sangat tidak.
dan itu sangat tidak mungkin
Prabu.
Kakanda, sudahlah Dinda mohon.
Jangan membuat Rai Kenterimanik semakin tertekan.
Biar bagaimanapun, Dinda tetap percaya pada Rai Kentring Manik.
Tidak mungkin Rai berbohong, Kakanda.
Kanda Prabu mencurigaiku.
Sepertinya aku tidak akan lolos dari hukuman.
Kalau sampai Rai Prabu Siliwangi tahu.
Aku jadi kaki tangan Rai Kentring Manik.
Dia pasti akan menghukum gantung aku.
Beri hormat pada Gusti Ratu dan Raden Abikara.
Kami sudah siap.
Terima kasih kepada rakyat Kandang Wesi yang sudah hadir.
Malam ini akan menjadi sejarah besar bagi Kandang Wesi.
Karena malam ini Raja Baru Kandang Wesi akan segera dinobatkan.
Silahkan, Gusti Ratu.
Wahai kalian rakyatku.
Perlu kalian ketahui.
Beberapa waktu yang lalu, aku mengemban amanah dari mendiang suamiku.
Untuk memilih salah satu dari kedua putraku.
Abikara dan Wistapati.
Selama ini aku menimbang-nimbang.
Siapa yang pantas untuk menjadi raja kandang wesi.
Setiap saat aku menilai.
Dan sampai pada akhirnya.
Aku merasa yakin.
Menyerahkan lencana kerajaan.
Raden Abikara.
Abikara akan memberikan kejayaan dan kesejahteraan bagi rakyat Kandang Wesi.
bagi rakyat kandang wesi

Aku
Kau sah menjadi raja Kandang Wesi.
Semoga aku tidak mengecewakanmu, Ibunda.
Rakyat Kandang Wesi yang aku cintai.
Raja baru Kandang Wesi.
Aku akan mengemban amanat ini.
Sebagai raja yang diberikan oleh Gusti Ratu Parwati.
Aku akan membangun kejayaan.
Dan membangun kesejahteraan.
Untuk kandang wesi.
Mari kita sambut raja baru.
Kita, Gusti Prabu Abikara.
Gusti Prabu Abikara.
Hidup Gusti Prabu Abikara! Hidup Gusti Prabu Abikara! Hidup Gusti Prabu Abikara! Hidup Gusti Prabu Abikara!